Rentannya kerusakan pada kendaraan hingga turunnya harga jual kembali kendaraan pasca terendam banjir menjadi hal yang paling dikhawatirkan oleh si pemilik mobil.
Bagian mesin, komponen kelistrikan seperti ECU, interior, dan juga tampilan eksterior menjadi sektor yang paling sensitif pada kendaraan setelah terkena air.
Hal inilah yang dirasakan oleh Karal, salah seorang warga yang menjadi korban banjir di kawasan Pondok Gede, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Pada 1 Januari 2020 lalu, banjir dengan ketinggian antara 30 hingga 70 cm merendam kediaman dan juga kendaraannya yang terparkir tak jauh dari rumah.
Mobil berjenis sedan milik Karal pun terendam banjir hingga air masuk ke dalam interior dan ruang mesinnya.
Kebetulan mobil saya sedan.
Secara air udah.
Sudah tenggelam bannya.
Sehingga pada saat saya ngintip ke dalam itu sudah nyampe jok airnya.
Udah masuk interior.
Memang belum naik ke atas AC segala macam.
Tapi begitu saya mau buka, ternyata saya nggak berani.
Meski akan memperbaikinya secara maksimal.
Dengan biaya yang cukup besar.
Karel mengaku tetap berencana untuk menjual kendaraan miliknya.
Walau dengan resiko harga jual kembali yang anjlok dibandingkan harga di pasaran.
Kondisi pasti kita punya worst inilah ya, worst ekspektasi gitu bahwa harga dengan lokasi rumah gitu kan.
Begitu orang lihat, oh ini nanya, pasti biasanya.
Kita udah siap mungkin untuk harga ya lebih murah dibanding harga.
Yang pasaran lah gitu.
Jatuhnya harga kendaraan pasca terendam banjir juga diakui oleh pengelola bursa jual beli mobil bekas di kawasan Mangga 2, Jakarta Utara.
Kendaraan yang pernah terendam banjir bisa dipastikan akan mengalami penurunan harga yang cukup signifikan.
Mulai 20% hingga 50% tergantung jenis dan merek kendaraan.
Serta seberapa besar tingkat kerusakan yang dialami.
Kita ngelihat tuh dari sisi Jepang.
Jepang juga tergantung nih.
Kalau Jepangnya yang mahal, ya itu nyungsep juga parah gitu kan.
Nah itu ya paling jatuhnya ya sekitar 10 sampai 20 jutaan dari harga normal ya.
Nah, kalau misalnya sudah masuk ke Corolla, kemudian kayak kalau Hondanya CR-V atau yang sebangsanya gitu.
Yang udah harganya sekitar 300 sampai 500 juta, yaitu 30 sampai 40 jutaan.
Camry juga masuk di situ kan.
Tapi kalau yang kena Alphard, nah ya lumayan itu bro.
Berasa itu, berasa itu.
Nah itu 50-an, nah, karena dia juga benerinnya juga repot itu.
Karena semua computerized, nah itu problem.
Yang supercar yang kemarin viral itu kan.
Ada Lamborghini, ada Mustang, ada Ferrari, kerendam.
Nah, itu nangis Bombay itu.
Lima bisa 50.
lima puluh persen itu
Meski diakui belum ada pihak.
Pihak yang menawarkan kendaraan bekas pasca.
Banjir, Herjanto meminta kepada agen mobil bekas di tempatnya untuk selektif saat menerima unit kendaraan yang akan masuk.
Salah satunya dengan pemetaan wilayah.
Di showroom kita tuh, mereka sekarang sudah mapping.
Oh, daerah mana aja yang banjir nih.
Nah, itu kita udah mapping.
Begitu ada mobil masuk dari situ, daerah-daerah tersebut, mereka lebih teliti meriksanya.
Kebanyakan dari showroom-showroom kita jarang mau terima sebenarnya.
Kecuali kalau kenal baik, nah mereka mau terima.
Tapi itu pun dengan wanti-wanti.
Biasanya kita sebagai pengelola juga ngasih arahan kepada teman-teman showroom di sini bahwa.
Kalau bekas banjir harus ngomong bahwa ini bekas kena banjir.
Kepada konsumen gitu.
Kepada konsumennya.
Senior Marketing Manager ini pun berpesan kepada para calon konsumen untuk berhati.
Saat hendak membeli kendaraan bekas dan bersikap kritis kepada pedagang.
Dengan bertanya soal riwayat kendaraan dan teliti saat melakukan pengecekan.
Untuk mengurangi rasa khawatir saat akan membeli kendaraan bekas pasca banjir,
Bagi calon konsumen, tidak ada salahnya untuk menggandeng aplikator penyedia jasa inspeksi kendaraan.
Penyedia jasa inspeksi kendaraan akan menemani calon konsumen saat melakukan pemilihan unit kendaraan yang diinginkan.
Dengan melakukan sejumlah pengecekan pada kendaraan.
Untuk memastikan kendaraan yang diminati bukanlah kendaraan bekas banjir.
Paling bener sih lihat interior.
Interior, iya. Soalnya mobil kalau misalnya udah kemasukan air, pertama pasti kan lembab ya.
Lembab, jadi pasti akan bau biasanya.
Bau apek, atau kadang-kadang misalnya dibawa ke salon dibersihin, terus mereka biar baunya nggak terlalu menyengat dikasih parfum.
Jadi itu salah satu indikasi juga sih.
Jadi kalau lihat mobil kok bau parfumnya menyengat banget, mungkin dia berusaha nutupin sesuatu gitu ya.
Terus juga di sudut-sudut interiornya.
Sudut-sudut interior itu sebersih apa pun pasti biasanya ada yang miss sih.
Soalnya itu kan air itu kan nggak cuma air doang ya.
Air banjir itu kan ada lumpurnya juga.
Terus dari eksterior juga bisa.
Kita lihat di bagian radiatornya.
Radiatornya itu biasanya kalau mobil nerjang banjir, itu kan juga selain lumpur ada sampah juga.
Sampahnya tuh bisa kayak nempel sama radiatornya.
Ada total 150 titik pemeriksaan pada 4 komponen utama kendaraan meliputi mesin, kelistrikan, interior, dan eksterior kendaraan. Cek apa?
Yang dilakukan oleh inspektor kendaraan dengan durasi waktu antara 45 hingga 60 menit.
Setelah itu, kendaraan bisa dicoba.
Untuk dikendarai sebagai pengecekan fungsi jalannya.
Selaku CEO dari salah satu jasa pemeriksaan kendaraan, Jeffrey juga mengaku ada peningkatan kunjungan pada website jasa inspeksi kendaraan miliknya.
Pasca banjir merendam di sejumlah kawasan di Jabodetabek.
Albi Pratama, Urib Handoyo, Jakarta.